Penyerangan Rusia terhadap Ukraina telah memisahkan banyak keluarga.
Di tengah ancaman konflik yang semakin besar, warga Ukraina terus berusaha meninggalkan negaranya untuk mencari tempat yang lebih aman.
Sejumlah warga yang berhasil menyelamatkan diri dijemput keluarga mereka yang bermukim di luar negeri.
Dengan rasa cemas, Dimitri yang berada di perbatasan Ukraina-Romania menunggu kedatangan kakaknya.
Menggunakan teropong, pria yang bermukim di London, Inggris ini memantau setiap orang melintasi perbatasan untuk meninggalkan Ukraina guna memasuki Romania mencari keselamatan.
Dimitri yang berasal dari Kharkiv khawatir dengan kondisi keluarganya yang masih bertahan di sana pasca rentetan serangan udara yang dilakukan pasukan Rusia pada kota kedua terbesar di Ukraina tersebut.
dimitri yang berasal dari kharkiv khawatir dengan kondisi keluarganya yang masih bertahan di sana pasukan rusia pada kota kedua terbesar di ukraina tersebut
Dimitri, Natasha, terlihat berjalan keluar dari pos perbatasan bersama dua anaknya yang masih kecil. Melihat kedatangan mereka, Dimitri langsung menghampiri kakaknya dan langsung memeluknya. Meski berhasil meninggalkan Ukraina, Natasha mengaku belum
Bisa tenang karena masih banyak anggota keluarganya yang masih terancam konflik. I had to leave my husband behind because he is not allowed to go through the border. And I had to leave my parents behind because we have older relatives who they have to look after. And this is a very sad situation, and a lot of families had to be separated because of this situation. Jumlah pengungsi yang meninggalkan Ukraina terus bertambah seiring dengan situasi yang semakin tidak kondusif.
PBB memperkirakan jumlah pengungsi yang pergi mencari tempat yang lebih aman dalam waktu dekat ini dapat mencapai 1 juta orang.
Sementara pemerintah Ukraina melarang pria berusia 18 sampai 60 tahun meninggalkan negara untuk bertahan dan berjuang melawan penyerangan Rusia.